Mendingan dilaksanain aja itu hukumannya Pak Haji Muhyiddin.
Gue mah kagak tega.
Sulam setuju sama pendapat ncing nih.
Biar bagaimana juga nih Mang Ojo.
Pak Haji Muhyiddin itu teman jamaah di masjid.
Tapi kelakuan Haji Muhyiddin itu sudah keterlaluan, Ji.
Sudah sangat kejam, Nelam.
Coba kalian berdua hitung.
Berapa kali Mahaji itu sudah disakitin hatinya.
Begitu juga Ibu Rabia.
Sampai mereka berdua tidak berani keluar rumah.
Siapa sih yang kagak kesel sama Haji Muhyiddin?
Terutama saya nih.
Rumana adalah jodoh Robi.
Udah kayak pejuang cinta sejati aja.
Dia bisa berbahaya sama juniornya.
Anggap aja tuh Haji Maimunah lagi melenong.
Satu, dua, tiga, empat.
Gue ingetin ya.
Bismillah ya supaya.
Kita hari ini rame.
Pantes kelihatannya seger-seger.
Mak Haji tumbenan kagak ngikutan.
Kali ini pengen olahraga di rumah aja.
Perasaan nih hari Maji normal-normal aja ya.
Apa jangan-jangan dia udah sembuhan kali ya?
Orang yang stres tiba-tiba bisa jadi seperti orang normal.
Itu justru tingkat stresnya lagi tinggi-tingginya.
Banyak-banyak bersabar ya.
Emang kenapa?
Malah kabur kayak begitu sih?
Ayah mau kasih saran nih sama Haji nih ya.
Bagaimana kalau Mak Haji itu.
Mandi kembang tujuh rupiah.
Aduh.
Ayo gue jabanin sekarang.
Sampai mana lu?
Mau jurus apa aja.
Mak, Mak udah jangan nangis ya.
Nanti mak sakit.
Roh gak mau mak sakit.
Udah, Mak. Udah, kenapa? Udah.
Udah gak usah dipikirin apa.
Seumur hidup gue gak bakal maafin tuh si Maimunah tuh.
Yang paling hati gue sakit itu, tau gak?
Aduh, hati gue sakit.
Bener sama dia tuh.
Dia bilang udah ngumumin ke ibu-ibu semua.
Pokoknya samain kalau gue tuh gila.
Orang-orang pada lari tadi.
Udah, Mak. Nggak usah dimasukin di hati ya.
Udah. Cep, cep, cep, cep, cep, cep, cep, cep, cep, cep, cep, cep.
Kalau menurut Mamang.
Mendingan dilaksanain aja itu hukumannya Pak Haji Muhyiddin.
Kalau dipotong mah kasihan, Mang.
Gue mah kagak tega.
Sulam setuju sama pendapat ncing nih.
Biar bagaimana juga nih Mang Ojo.
Pak Haji Muhyiddin itu teman jamaah di masjid.
Tapi kelakuan Haji Muhyiddin itu sudah keterlaluan, Ji.
Sudah sangat kejam, Nelam.
Coba kalian berdua hitung.
Berapa kali Mahaji itu sudah disakitin hatinya.
Begitu juga Ibu Rodia.
Sampai mereka berdua tidak berani keluar rumah.
Siapa sih yang kagak kesel sama Haji Muhyiddin?
Terutama saya nih.
Cuman kita jangan ikut ikutan kejam kayak dia.
Begini aja deh.
Mamang teh punya ide.
Bagaimana caranya untuk mengusir mereka dari kampung ini?
Kalau Haji Muhyiddin sudah keluar dari kampung ini.
Keluarga Haji Sulam teh pasti tentrem.
Karena Haji Muhyiddin tidak bakal berani tinggal di sini.
Karena kupingnya sudah sumpung.
Mas setuju sama pendapat lu, Jo.
Emang tuh orang jelek dua itu.
Mesti diusir dari kampung sini.
Baru deh, baru tahu deh ntar.
Mak, kita nggak boleh gegabah kalau memutusin sesuatu.
Biar dah, ntar Sulam cari solusinya gimana.
Cara penyelesaiannya gimana?
Biarin Sulam aja deh ntar.
Perjanjiannya kan memang begitu.
Haji Muhyiddin itu kupingnya dipotong.
Iya bener tuh, bener.
Umpamanya juga nih.
Ada lagi korbannya, tahu nggak?
Nih si Cing nih.
Dari kampung sini.
Ini kenapa pada dendam sih?
Ini udah masuk kategori dendam dan takabur.
Allah tuh kagak demen sama orang dendam.
Mau digedekin sama Allah?
Dicuekin sama Allah.
Kenapa ini masalah.
Bertubi-tubi datang.
Belum kelar masalah yang satu.
Udah datang masalah yang lain.
Hamba tidak bermaksud untuk mengeluh atas takdir.
Yang Kau berikan pada diri hamba, ya Allah.
Cuman hamba merasa sedih.
Orang tua hamba dituduh.
Sama Haja Maimunah ya Allah.
Ka mana Haji Sulam teh?
Kok mukanya ditekuk-tekuk begitu?
Saya lagi mikirin aja apa yang udah terjadi.
Ternyata bukan cuma saya.
Yang jadi bulan-bulanan Haji Muhyiddin.
Tapi kenapa sekarang harus emak juga kena?
Dipitnah, dituduh sama Pak Haji Muhyiddin.
Mang Ojo juga tidak tega.
Kalau emak harus dituduh yang enggak-enggak.
Ya udah kalau begitu Mang Ojo akan pergi ke rumah Haji Muhyiddin.
Mang Ojo mau tahu kejelasannya.